Pemerintah Provinsi Papua melaporkan balik pegawai KPK yang diduga mengalami penganiayaan saat melaksanakan tugas di Hotel Borobudur, Jakarta Pusat.
Dilansir detik.com, laporan Pemprov Papua dikuasakan kepada Alexander Kapisa.
Laporan terregister tertanggal 4 Februari 2019.
Perkara yang dilaporkan adalah tindak pidana di bidang ITE dan atau pencemaran nama baik.
Berdasarkan laporan Pemprov Papua yang diterima polisi, peristiwa bermula saat pihak Pemprov selesai melaksanakan pertemuan rapat dalam rangka hasil APBD Pemprov pada tahun 2019, pada 2 Februari 2019 malam.
Petugas Pemprov kemudian melihat seseorang yang sedang melakukan pemotretan tanpa seizin pihak hotel dan seluruh peserta rapat.
Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.